Aduh, aduh, aduh. Sakit tau.
Udah deh ah, tante mau pulang aja.
Tante udah capek kayak gini, tante gak mau ah.
Mau pulang arahnya ke mana, Tante?
Tenang aja kamu, tante inget kok.
Ingat kalau situ kan nggak mungkin.
Kalau yang di situ juga nggak mungkin.
Gue juga ikut senang.
Lo masih kepikiran gak sih, Boy?
Sama sosok yang pakai kupluk.
And tiba-tiba aja datang kayak ngedeketin kita waktu itu.
Habis lagi.
Nah, gue belum tahu sih.
Tapi kalau menurut gue.
Orang itu kayaknya gak jahat.
Soalnya sosoknya itu kayak perempuan.
Apa jangan-jangan.
Itu orang yang gak suka kalau kita deketan.
Dan waktu itu.
Sabaran banget ya.
Gue seneng banget malam ini.
Apalagi di tempat yang seindah ini.
Sama seseorang yang.
Yang waktu itu lo ngomong belum kelar.
Gue penasaran aja mau tahu.
Kalau ngomong di sini nggak enak.
Pakai nunggu momen yang tepat segala lagi.
Ngomong aja di sini, keles.
Apa buruan, gue udah penasaran nih.
Ya udah deh.
Gue bahagia banget.
Karena di tempat yang seindah ini, gue lagi sama seseorang.

gue lagi sama seseorang yang gue

Bahkan waktunya tuh gak tepat.
Kalau mau ngomong soal beginian tuh.
Agak sanaan dikit tuh.
Papa ngapain di sini?
Mama dan Adriana itu dari semalam udah nyusul kamu ke sini.

Mereka itu mau gangguin acara kamu dengan Reva.
Mereka nggak mau.
Kamu tuh jadian sama Reva atau

Berarti dua orang yang semalam itu yang pakai kupluk mama sama.

Kalau Boy ketemu sama.

Boy malu kali sama temen temen.
Boy, Pa. Udah kamu tenang aja.
Tapi papa udah bikin mereka kesasar.
Iya.
Kalau mereka nyasar beneran masuk ke hutan.
Terus nggak bisa balik gimana, Pa?
Kok papa gak kepikiran ya?
Aduh, gimana ya?
Kayaknya kita harus cari mereka deh.
Terus teman-teman kamu gimana?
Boy mau pamit dulu sama mereka ya.
Nyokap gue sama Adriana lagi ada di sini.
Serius? Lo tau dari mana?
Bokap gue dateng tuh.
Gue kan rencana mau nembak Reva gitu loh.
Dan sekarang mereka nyasar.
Nyari mereka dulu.
Tapi lu jangan kasih tau ke mereka ya.
Eh, kalau mereka nanya.
Lu bilang aja gue mau ke sana kayak nyari pohon atau apa gitu ya.
Temen-temen gue cabut dulu ya.
Gue mau ke depan bentar.
Gak lama kok ya.
Udah, udah, Pa.
Si Boy mau ke mana?
Atas mau cari bunga.
Cie, pasti mau nyari bunga tuh.
Yang artinya cinta abadi, penuh perasaan, segalanya.
Di sini dulu yuk. Aduh.
Emangnya tempatnya di sini, Tante?
Hutannya makin lebat.
Tadi kan bapak itu yang nunjukin ke sini arahnya.
Kok makin lama makin sepi?
Kok gak ada orang?
Dengar suara itu nggak?
Adriana, tunggu, eh.
Adriana, kamu tega banget sih.
Ah, namanya umur gak bisa bohong ternyata ya.
Tante gak jodohin kamu sama si Boy tahu.
Ibu-ibu rempong ya.
Tante yang cantik, jangan gitu dong.
Yaudah, yuk kita jalan lagi yuk.
Kayak gitu dong, cocok.
Baju ini mahal tahu.
Belinya aja di luar negeri.
Hah, udah gini aja.
Tante jalannya di depan, kamu di belakang aja.
Biar kamu gak ninggalin tante.
Kencang nih, lari kencang.
Lari kencang. Tante, tante, tante, maaf, maaf. Pinggang tante nggak bisa.
Aduh, pinggang sakit.
kenceng nih lari kenceng
Kita.

Sakit.
tinggal gak tau
Udah deh ah, tante mau pulang aja.
Tante udah capek kayak gini, tante gak mau ah.
Mau pulang arahnya ke mana, Tante?
Tenang aja kamu, tante inget kok.
Kalau situ kan nggak mungkin.
Kalau yang di situ juga nggak mungkin.